Perayaan Natal pada tahun ini tidak seperti biasanya karena masih dibayang-bayangi oleh pandemi COVID-19.
Sejumlah pemuka agama Kristiani pun mengimbau meski tak dapat berkumpul bersama kerabat dan sahabat, tidak akan mengurangi makna Natal kali ini.
Berikut informasinya untuk Anda. Pandemi virus corona masih melanda tanah air. Memasuki akhir tahun, perayaan Natal dan Tahun Baru terpaksa harus mengikuti tatanan kebiasaan baru. Perayaan yang identik
Yang dahulu dihadiri ratusan jemaat memenuhi seluruh ruang katedral, kini tak lagi terlihat.
Bangku-bangku kosong di gereja katedral ini sehari-hari hanya berteman dengan pembatas jarak di setiap sisi bangku jemaat.
Suasana sepi dan hening menyelimuti tiap sudut bangunan yang sudah berdiri sejak tahun 1900.
Bagi Pastor Kepala Gereja Katedral Romo Hani Rudi Hartoko, suasana ini kadang membuat hatinya gusar.
Kebiasaan melayani jemaat secara langsung kini harus ia ubah dengan cara-cara baru.
Yang kita pikirkan adalah dalam hati saya sebagai seorang pemimpin, seorang gembala adalah ya bagaimana saya tetap bisa menyapa, meneguhkan mereka.
Ini situasi yang tidak mudah, termasuk dalam keluarga, termasuk juga di dalam beberapa keluarga terdampak secara ekonomi.
Maka kita juga membuat program-program untuk bantuan-bantuan supaya umat setidaknya kebutuhan.
Paling dasar itu dipastikan mereka tidak kekurangan.
Saat awal pandemi, gereja katedral menutup penuh aktivitas peribadatan.
Para pelayan jemaat memfasilitasi misa secara online.
Ketika pemerintah mulai memperbolehkan tempat ibadah kembali dibuka, katedral membuka misa secara tatap muka, namun terbatas.
Dan jemaat harus patuh dengan protokol kesehatan.
Sejauh ini, gereja katedral hanya menampung.
20% dari kapasitas gereja.
Termasuk beberapa ritual yang selama ini kita lakukan lalu ditiadakan.
Misalnya yang pertama, air suci.
Ketika kita masuk gereja biasanya ada, lalu kita tiadakan karena itu potensial.
Lalu yang kedua, teks misa.
Biasanya ada teks untuk umat bisa memandu, sekarang ya paperless.
Kita kirim melalui digital, jadi umat bisa mengikuti tapi membuka handphonenya.
Lalu misalnya yang lain adalah.
Biasanya kita akan salaman dalam satu bagian dari ibadah.
Tapi lalu ya kita tiadakan karena kita lalu dengan cara baru.
Dalam situasi yang sulit,
Pastor Kepala Gereja Katedral mengajak kepada seluruh umat Katolik dan masyarakat Indonesia.
Untuk tidak menyerah dengan keadaan.
Persatuan seluruh golongan dan cinta kasih adalah suci untuk masyarakat Indonesia.
Agar bisa melewati berbagai rintangan ke depan.
Ketika kita belum menemukan banyak cara bagaimana kita meningkatkan imunitas.
Bagaimana meningkatkan ketahanan badan kita, lalu dikatakan di situ.
Hati yang gembira adalah obat yang manjur, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang.
Tak berbeda jauh.
Aktivitas kebaktian rutin sebagian besar umat Protestan di Indonesia.
Juga terdampak oleh pandemi virus corona.
Sebagian besar gereja-gereja Protestan yang berada di zona merah.
Masih menutup aktivitas gereja untuk publik.
Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia atau PGI.
Menganjurkan kepada para umat untuk sementara beribadah dari rumah.
Dengan segera kami membuat itu di dalam panduan.
Pastoral. Nah, PGI sendiri bukan semata-mata membagikan panduan pastoral secara verbal.
Tetapi juga kita lalu mengemas model ibadah online. Ya.
Kami dari kantor PGI melakukan atau membuat paket ibadah online setiap minggu.
Dan paket-paket lain yang dilakukan secara online untuk memberi contoh bagi gereja.

bagi gereja gereja yang berada di luar negara
bagi gereja gereja yang berada di luar negara
bagi gereja gereja yang berada di luar negara
Mulai dibuka, PGI juga mengeluarkan edaran berupa panduan protokol kesehatan.
Yang harus dipatuhi selama misa tatap muka berlangsung.
Oleh karena itu kami bikin panduan.
Kami bikin panduan pastoral sekaligus panduan teknis.
Untuk bagaimana mempersiapkan ibadah jika sudah direkomendasikan.
Diizinkan oleh Satgas pada wilayah itu.
Jadi persiapan dari belum ibadah.
Pada saat ibadah.
Dan setelah ibadah.
Itu detail sekali.
Bagi Sekretaris Umum PGI, Pendeta Jeki Manuputi,
Situasi saat ini merupakan momentum bagi seluruh umat Kristen dan bangsa Indonesia.
Untuk menunjukkan persatuan di masyarakat.
Persatuan dibutuhkan untuk mewujudkan cinta kasih kepada seluruh kalangan.
Setiap orang dari berbagai kalangan berpotensi terjangkit virus ini.
Yesus katakan di dalam ya, Yohanes 10 ayat 10b,
Aku datang supaya kamu memiliki hidup dan memilikinya dalam segala kelimpahan.
Itu berarti tanggung jawab kekristenan dan gereja-gereja.
Untuk mempertahankan kehidupan itu.
Merawat kehidupan ya, bagi semua orang.
Bagi semua ciptaan.
Sehingga kehidupan menjadi berkelimpahan dengan kesehatan yang baik.
Dengan keadilan, dengan kebenaran, ya, dengan solidaritas, saling tolong-menolong.
Kita bisa menghadirkan sebuah kualitas kehidupan yang sungguh bermartabat.
Di bulan Desember tahun 2020, umat Kristiani di Indonesia akan merayakan hari Natal pertama di situasi pandemi.
Berbagai persiapan yang berkaitan dengan protokol kesehatan COVID-19 disiapkan oleh seluruh gereja.
Untuk gereja katedral akan membuka misa malam Natal dan hari Natal secara tatap muka dengan terbatas.
Misa hanya dilangsungkan satu kali dengan durasi hanya 60 menit.
Jemaat lain bisa mengikuti proses misa Natal secara online.
Semangatnya memang dalam semangat pandemi Natal pandemi ini yaitu sederhana, ringkas.
Tapi tidak mengurangi makna dan kekhidmatan.
Kita merayakan Natal sebagaimana tema bersama Natal tahun ini, PGI dan KWI, mereka menamakan dia Immanuel, artinya Allah beserta kita.
Bahwa di dalam situasi yang sulit seperti ini, Tuhan tetap menyertai kita, maka itu alasan bagi kita untuk selalu bersyukur, untuk selalu gembira di dalam kehidupan.
Sementara untuk umat Protestan, PGI tetap menganjurkan agar jemaat mengikuti misa Natal dari rumah secara online.
Hal ini dianggap tidak akan mengurangi makna dari perayaan Natal itu sendiri.
Ini tidak mengurangi inti iman percaya kita kalau kita tidak melakukan Natal di gedung gereja. Ya.
Karena pada hakikatnya, sejak awal peristiwa kelahiran Kristus itu terlahir di sebuah keluarga.
Di dalam palungan yang ada di dalam keluarga.
Jadi peristiwa Natal adalah peristiwa keluarga.
Gereja itu tidak saja dimaknai sebagai eklesia, perkumpulan orang percaya dalam skop yang luas.
Tapi keluarga juga adalah eklesiola, gereja-gereja kecil, jemaat-jemaat kecil.